halo selamat siang
You dari luar you. Oh my.
God, you bisa sendirian, you. Ah, you sudah bangkit kembali, you.
Hore. Ah, I mesti siapin makanan yang enak. I siapin makanan kesukaan.
Kan you kacang hijau super.
How you like like? You like? You bilang mama. Mama. Yes, I bikin buat you. Oh, you my strong.
Baby you, my strong baby you. I bikin you super kacang hijau, super kacang hijau, super kacang hijau. Nggak ada yang doyan kacang hijau apa ya? I lagi cari kacang hijau. You punya kacang hijau nggak you? Kacang hijau super. You jual kangkung and bayam lulu sih, you nggak ada kacang hijau. Ah! Aduh. Oh my God. Nenek Lampir. Siti Maimunah karung beras jalan. You nggak
Jahat kamu, ngapain?
Mau nabrak-nabrak enak aja bilang. You manggil I nenek lampir.
eh eh eh karung beras you karung beras pakai topi you
Ya. Ah, nenek-nenek ketawa yuk. Diam kau. Ini nih, ini yang gue tunggu-tunggu. Kebetulan ketemu di sini.

Kaya, iya kan? Kamu jual tuh. Padahal anak.
hah lagi yang kamu ngapain juga you mau minta maaf sama dia
Jangan ngomong, you. Tetangga juga tahu kan kamu. You jangan udah jangan macam-macam sama I. Berhenti, berhenti. Enak aja, kenapa aja Udah berhenti. Eh, Bu, berhenti, Bu. Ayo, ayo, ayo. Eh, berhenti, berhenti. Orang lagi anak-anak berantem. Ah, berhenti, berhenti. Berhenti. Ayo kita ke kantor. Ini orang tua tahu nggak? Kita ke pos dah. Udah kita ke pos. Bisa jantung cepat bagaimana? Halo, selamat siang. Oh, iya.
Benar? Oh ya, itu ibu saya, Pak. Kenapa? Ditahan di pos hansip pasar.

Beras pakai topi you. You jangan ngata-ngatain anak.
Cucu you yang nggak becus. Punya tunangan tapi apa? Kayak kutu loncat. Pindah sana, pindah sini, pindah sana, pindah sini.
aku udah pernah coba
Pada tua, pada sadar. Bu, ini.
Aduh, saya pusing, Bu, pusing. Pusing. Aduh.
Pergi, pergi, pergi. Ah! Tapi lain kali gue nggak mau ada bohong-bohongan lagi. Karena kebohongan itu bisa jadi kebiasaan, Sat.
Lu tahu nggak, ayah tuh sedih banget.
Karena lu udah bohongin dia tentang lu.
Dan sekarang dia udah gak percaya sama sekali sama lo.
Gue emang harus memulai lagi dari awal.
Buat dapat kepercayaan dari Ayah.
Dan gue nggak boleh nyerah.
kau gak boleh nyerah
Ini laporannya. Pak, ini laporannya, Pak.
ini laporannya pak
Sampai nggak bisa.
Konsen nih, aduh.
Gue mau masakin buat ayah ah.
Kasian kan dia pulang kerja pasti lapar.
Masa lagi capek-capek.
Terus harus nyari tukang makanan.
ini sih mbak
Dapurnya di mana ya?
Sebelah sana ya.
Mau masak buat ayah ya?
Saya numpang ke dapur ya.
Capek banget hari ini.
Mana aku masih harus masak lagi nanti di kos.
Itu kan cewek yang kos di belakang.
Cakep banget.
Ini yang kubilang dari kemarin.
Mata lu sobek.
Dia tuh orang kerja.
Udah banyak ngomong, kerjain.
Oh, lewat boleh.
Bayarnya yang jelas.
Nggak usah pakai uang.
Tolong!
Tolong.
Hei.
Prajurit!
Satria.
Minggir.
Ikut campur ya? Hah?
Satria, Satria, kamu nggak apa-apa.
Satria, awas, awas.
Bang.
gak usah pake uang
Pergi lo, pergi semua.
Hari ini lu.
Tunggu pembalasan.
Satria, kamu nggak apa-apa, Satria?
Satria, ya ampun, kamu berdarah.
Kamu nggak apa-apa?
Kita obatin kuat-kuatan aku ya.
Satria, Satria, lagian kamu tuh aneh-aneh aja sih.
Ngapain sih kamu berantem? Mereka itu bertiga loh, Sat, kamu sendiri.
Tadi kalau ada apa-apa sama kamu itu gimana?
Aku sama sekali nggak peduli Ayah.
Yang penting buat aku keselamatan kamu.

Mau tiga orang, mau empat orang.
Mau satu RT nyerang kamu, aku belain pasti.
Aku tahu kok sekarang.
Kamu masih jaga jarak sama aku kan?
Aku tahu kamu masih kecewa sama aku.
Aku nggak akan berhenti, Ayah.
Aku gak akan berhenti buktiin ke kamu kalau.
Perasaan aku nggak pernah berubah.
Apa yang aku bilang dulu?
Hati aku nggak pernah berubah.
Ini kalau ada makanan.
Sini sini. Siapa yang beli ya?
Ini aku tadi yang bikin buat kamu.
Kamu bikin makanan buat aku.
Tadi aku pikir.
Kalau kamu pulang.
Terus kamu mesti masak lagi.
Kamu kan capek.
Aku siapin duluan.
Udah nggak apa-apa.
Satria ngelakuin ini semua untuk aku.
Untuk apa kamu lakuin ini semua, Sat?
Atau kamu mau mainin aku lagi?
Kamu hanya mau bohongin aku dengan semua kebaikan kamu lagi, Sat.
Sampai jumpa.